Tempat ini cocok banget buat kita duduk-duduk santai sambil menikmati api unggun yang kecil-kecil mungil.
Ih, creepy banget tau gak sih, Shell?
Oke, kalau gitu sekarang kalian berpencar untuk cari kayu bakar.
Tapi ntar kalau kita.
Kamu udah siap banget dipecat.
Lebih baik kalian istirahat aja.
Om, tapi Arin sama Bella kan belum dapet ikan.
Ya udah lanjut aja.
Kalau gue sih mau udahan.
Mau di tenda aja gue.
Ngapain mereka masuk ke hutan malam-malam?
Gue gak boleh biarin Rifki nyusulin Michelle dan bikin rencana gue sama
Gue harus lakuin sesuatu.
Kok bisa nyebur sih?
Enggak, dia bisa berenang.
Dia kakinya kram.
Kok pakai itu sih?
Kamu turun dong, Rifki.
Ngapain ini aja?
Udah, kamu turun aja.
Rifki. Rifki. Gak bisa ini kaki gue. Ya udah pakai ini aja. Ini ayo, cepat. Mau pegang nggak? Itu dong. Kamu turun Rifki. Masih bagus.
Ayo cepat. Lu yang bener kenapa sih? Ih.
Ini lu perih.
Kamu turun sebentar dikit.
Bi, bantuin dong.
Ya udah, kenapa nggak papa aja?
Susah banget sih ini anak.
Lo bisa pegang yang bener nggak?
Ini gue juga tarik.
Yang kenceng.
Bisa kan tuh?
Hei, apa lagi sih?
Kaki dia kram.
Ya udah lu papah aja kan bisa.
Gendong Arin bawa ke tenda.
Gendong kalian bawa ke tenda.
Kalau dipakai jalan kakinya sakit.
Bella, kamu nanti temenin Arin ya.
Nanti takutnya dia malah sakit.
Kerupuk kulit pasti udah di dalam hutan nih.
Gimana kalau si madam ngerjain dia ya?
Seenggaknya gue jadi bisa digendong gini sama Rifki.
Aduh, gue kangen banget deh bisa deket-deket gini sama Rifki.
Males banget gue.
Pasti Arin mengambil kesempatan dalam kesempitan.
terima kasih tuhan
biarkan kan dim diagnosi
Rara itu.
Dia sekarang sudah.
Beta harap ale juga harus move on, kawan.
Bener, Vin. Lo gak boleh mau kalah.
Bagaimanapun, kita berdua bakal ngedukungin lo.
Ah, kalau enggak, lo mau gue kenalin cewek nggak?
Temennya PDKT-an gue.
Jadi nanti kalau kita ngedate tuh double date gitu.
Dan biar lo gak pacaran satu sekolah.
Beta juga mau lah.
Oh, makin gak dicariin kalau gitu.
Nanti ale lihat sa, sudah.
Yang terpenting adalah sekarang.
Ale jangan pernah takut.
Karena beta dan kawan-kawan IPS.
Akan selalu bantu dan menemani ale move on.
Bunga di taman.
Patah satu, tumbuh seribu.
Kerupuk kulit aman gak ya?
Itu dinosaurus ngapain ke situ?
Apa ini ada hubungannya?
kejar ga mungkin kaiser
Kayaknya tempat ini cocok banget buat kita duduk-duduk santai sambil menikmati api unggun.
Yang kecil-kecil mungil, ya nggak? Ih, creepy banget tau gak, Shell? Oke, kalau gitu sekarang kalian berpencar.
Untuk cari kayu bakar. Siap? Mencar, madam. Tapi ntar kalau kita Kenapa? Hah? Kamu udah siap banget di.
Sabar, Shell. Lo itu butuh kerjaan.
Sabar ya, lo pasti bisa kuat.
Yaudah kalau gitu kita mencar ya semuanya.
Nah, gitu. Kamu ke sebelah sana, Michelle.
Dan yang lain pencar, ada yang sana sana ke belakang.
Pokoknya cari kayu bakar yang sesempurna mungkin.
Yaudah madam, kalau gitu aku bareng Michelle ya.
Kamu apa-apaan sih?
Emang kamu pikir Michelle itu anak kecil, ha?
Harus ditemenin berduaan, sekalian aja gandengan terus kayak orang mau nyebrang. Tapi
Saya bilang Michelle ke sana sendiri, kamu di sini temenin saya, kamu bersihin lapak kita kek.

Udah aku ganti sama.
Baterai yang lama.
Menjalani misi PDKT-nya.
Madam, nggak sengaja nih.
Bersihin lapak sini.
Saya mau duduk.
Setahu gue lewat sini.
Harusnya nggak jauh lagi tempatnya.
Kayaknya dinosaurus jalan ke hutan ngikutin petunjuk dari pohon-pohon yang dari tadi dia senter deh.
Nah, kayaknya dekat sini.
Ini dia tempatnya.
Gue tinggal tunggu di sini.
Gue yakin si dinosaurus ini pasti lagi ngerencanain sesuatu.
harus watah dari mas